Gilang, kamu jangan sedih lagi ya.
Kok gue kayak denger suaranya Lia?
Ya? Kayak nyebut-nyebut Abang Gilang.
Lia, kamu jangan sedih lagi ya.
Gilang, jangan sedih lagi ya.
Aduh, Lang, emang ternyata kamu tuh bener ya.
Aku jadi legaan loh sekarang.
Aduh.
Sakit, Mas. Lu tuh mending diem deh. Ulah lu sendiri.
Sendiri. San, kamu udah pulang? Ini Mas sakit, Aduh, kamu kenapa?
Habis jatuh dari motor Gilang, mah.
Jatuh dari motor.
Ini pasti gara-gara kamu.
Ngebut naik motor.
Mama kan udah pernah bilang.
Jangan ngebut naik motor.
Apalagi kamu bawa Aksan, adik kamu.
Sebagai kakak nggak ada tanggung jawabnya sama sekali kamu.
Eh, jangan motong.
Mama belum selesai bicara.
Apa susahnya sih kamu jagain Aksan?
Ini semua bukan salah Gilang, Ma.
Udah jelas-jelas semua gara-gara kamu Aksan jadi begini.
Kalau memang menurut Mama Gilang salah,
Ya udah nggak apa-apa, terserah Mama.
Lebih baik sekarang Gilang pergi.
Biar Mama puas ngurusin Aksan.
Penyakit kanker paru-paru, Ran.
Karena Ibu Ranti baik hati.
Ngabulin semua permintaan Ibu Ranti.
Kamu tuh bikin ibu kaget, tau nggak? Ya habis sih dari tadi.
Ibu nggak takut mati, Lia.
Yang ibu takut cuman.
Ibu takut pisah sama kamu.
Ibu gak bisa jauh dari kamu.
Ibu punya satu permintaan.
Ibu pengen bisa nemenin kamu sampai selama-lamanya.
Katanya dikabulin, Bu.
Permintaan ibu dikabulin.
Dia juga, Bu.
Pokoknya harus mau.
Aku sudah janji sama teman-teman arisanku untuk ajak kamu.
Kalau begitu batalkan janji kamu itu.
Aku ini bukan boneka yang bisa kamu pamerkan.

Gak bisa.
Aku tidak peduli.
Pokoknya sekarang juga kamu mesti siap-siap.
Aku tunggu di mobil.
Apa sebaiknya aku kasih tahu aja ya ke papa?
Soal penyakit ibunya Lia.
Kamu kenapa, Lang?
Kok mukanya muram kayak gitu?
Kamu juga lagi sedih.
Ranti sakit kanker paru-paru?
Papa harus ke sana sekarang.
papa harus tunggu ya
Ranti sekarang.
Biar mama aku yang urus, oke?
Papa lewat pintu belakang.
Papa pergi sekarang ya.
Hati-hati ya, Pa.

tapi ya tinggal minta patt
Kayak nyebut.
Jemput Abang Gilang. Lia! Kamu jangan sedih lagi ya! Gilang, jangan sedih lagi ya.
Lang, emang ternyata kamu tuh bener ya, aku jadi legaan loh sekarang. Ya, siapa dulu dong? Aku.
Turun nggak lu? Adrian? Turun! Lagi sih tuh. Lu nekat banget ya jadi orang. Eh, Gilang. Lu tuh nekat banget ya masih deketin Lia. Hah? Eh, asal lu tahu ya, Lia itu
Udah jadi milik gua. Dan dia lebih milih gua daripada milih lo. Eh, Dri, ngomong jangan sembarangan ya. Gilang tuh nggak ngapa-ngapain.
Kamu kok jadi belain dia sih daripada belain aku? Hah? Aku bukannya belain. Aku lagi ngibur dia lagi sedih. Kamu tahu kenapa dia lagi sedih? Hah?
Dia tuh habis dimarahin sama mamahnya. Gara-gara Aksan tuh jatuh dari motor. Aku tuh gak suka sama sikap kamu yang kayak gini, emosian.
Marah-marah mulu. Oh, jadi soal itu. Hilang, kita turun aja. Ya. Males di sini ada orang marah-marah. Eh.
Dulu, Mama. Papanya juga bentar lagi keluar kok.
Sok tahu kamu.
Dari mana kamu tahu kalau papa kamu sebentar lagi selesai?
Bahkan mata kamu gak lepas dari majalah.
Ke mana papa kamu pergi?
Oh, Papa pergi ya?
Aduh, Mercy nggak tahu, Mah.
Mercy, jangan kamu pikir mama itu nggak tahu apa-apa.
Mama tahu kelakuan kamu.
Kamu pasti berkomplot kan sama papa kamu?
Aduh Mama, Mercy itu.
Sudah, kamu nggak perlu ngelak lagi.
Sekarang juga katakan, ke mana papa kamu pergi?
Atau mau Mama tampar lagi?
Oh, jadi Mama.
Nampar anak sendiri, gitu, Ma.
Kurang ajar kamu ya.
Kamu benar-benar mau Mama tampar.
Tampar aja kalau misalnya Mama berani. Mau apa lagi?
Sini. Kamu masih belum sadar?
Ketemu Ranti. Ada yang mau saya bicarakan.
Dia nggak mau ketemu kamu. Saya mohon, saya harus ketemu dengan Ranti. Saya harus.
Karena nggak ada hubungannya sama kamu dan itu bukan urusan kamu.
Pergi kamu sekarang.
Saya harus ketemu Rama.
Berhenti! Jaga sikap kamu!
Apa perlu saya harus bertindak kasar sama kamu?
Kok belum pulang?
Aku pikir lebih nyaman di luar rumah daripada di rumah.
Bagus, marah-marah aja terus.
Enggak kok, enggak. Aku nggak mau marah-marah kok.
Hah? Makin ganteng aja lu.
Aku tuh ke sini mau ngajakin kamu untuk jalan-jalan. Gimana, kamu mau kan?
Aku kan mau.
Yaudah nggak apa-apa, kamu pergi aja sama Adrian. Aku nggak apa-apa kok, beneran.
Pergi dulu ya, Lang.
Dri, kita mau makan di sini.
Aku tuh ke sini bukan cuma mau ngajakin kamu makan doang lagi. Tapi aku juga punya kejutan buat kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.